Jadi Propam saya minta untuk Dalam rapat dengar pendapat yang berlangsung selama hampir 10 jam,
Wakil Ketua DPR RI fraksi Gerindra Desmond Mahesa mempertanyakan fungsi penasihat Kapolri. Jalan dengan baik. Itu.
Ia menilai cukup janggal apabila salah satu penasehat Kapolri yakni Fahmi Alamsyah.
Justru diduga memberikan nasihat kepada Ferdy Sambo untuk membuat rekayasa kasus.
Dalam kesempatan yang sama, anggota Komisi 3 DPR RI fraksi Demokrat Benny K. Harman.
Meminta Kapolri menjelaskan apa yang terjadi kala Ferdy Sambo menghadap ke Kapolri saat aksi penembakan baru terjadi.
Penasihat Kapolri terlibat dalam kasus ini gitu. Ini ada pertanyaan juga.
Kok penasihat terlibat dalam kasus ini?
Ada kesan bahwa penasihat Kapolri ini penasihat Kapolri atau penasihat.
Bisa dipakai sama personel yang lain.
Mengapa setelah Bapak tahu kasus ini tidak segera ditangani secara hukum?
Misalnya minta Kabareskrim untuk menangani. Mengapa di
Mengapa begitu saja si Sambo dibiarkan untuk membawa kasus ini ke Polda Metro Jaya atau ke mana tadi di sini, ke Polres Jakarta Selatan?
Soal Fahmi Alamsyah, Kapolri Jenderal Listyo Sigit menjawab bahwa ia tak pernah bertemu dengan Fahmi.
Namun ia membenarkan bahwa Fahmi sehari-harinya memang lebih dekat dengan Sambo.
Saat ini Fahmi telah mengundurkan diri sebagai penasihat Kapolri.
Sedangkan soal pertemuan dengan Sambo, Sigit membenarkan hal itu.
Ia mengaku dalam pertemuan malam itu ia tegas bertanya keterlibatan Sambo. Satu tahun ini dari Januari sampai Agustus itu.
Jadi Saudara Fahmi.
Itu memang betul dia penasihat ahli Kapolri, Pak.
Diangkat pada saat Kapolri sebelum saya.
Namun dalam kesehariannya saya tidak pernah bertemu dengan yang bersangkutan.
Karena memang yang bersangkutan sehari-harinya lebih banyak bersama dengan Ferdi Sambo.
Sehingga tentunya terkait dengan kegiatan-kegiatan Fahmi.
Ya, khususnya apabila memang ada kaitannya dengan penyusunan.
Skenario dan sebagainya ini juga sudah saya perintahkan kepada tim untuk mendalami.
Dan kami akan proses, Pak, kalau memang kami temukan.
Jadi ini supaya juga menjadi clear.
Dan saat ini Fahmi juga sudah mengundurkan diri.
Dan ini juga atas kesepakatan dan permintaan dari rekan-rekan penasihat ahli yang lain.
Dan kami saat ini sedang menyusun rencana penasihat ahli Kapolri yang baru.
Juga didatangi oleh.
Sambo, saat itu saya tanyakan.
Kamu bukan pelakunya, karena saya akan ungkap kasus ini sesuai fakta.
Saya sampaikan begitu.
Dan waktu itu kemudian setelah itu kami bentuk tim sus.
Kapolri menyatakan tim khusus saat ini terus bekerja.
Setidaknya ada penyitaan 122 barang bukti dan pemeriksaan 97 polisi.
Saat ini tim sus telah mendapatkan rekaman kamera pengawas di rumah dinas.
Sambo di kawasan Duren 3 yang mampu memperjelas waktu kematian Brigadir Yosua.
Tim Liputan CNN Indonesia.